Sekali lagi kalau kalian memberikan makan kepada santri-santri yang datang telat, kalian berdua saya.
Pecat. Paham? Kagak. Paham. Iya, paham. Pak Narji, jangan mecat saya dulu. Saya baru ngutang daster ini.
Pak, belum lunas. Tolongin apa, Pak? Gemblong Puncak tidak pernah kenal kompromi. Iya. Iya, Gemblong. Pak Narji.
Ini kopi buat siapa? Kopi Pak Narji. Iya, buat Bapak emang udah disiapin. Oh, saya tidak ngopi. Iya. Oh, nggak mau.
Maaf Pak Narji, maaf banget kalau saya memang lancang, tapi.
Apakah tidak keterlaluan kalau memang hukumannya itu tidak mendapatkan makan malam? Gini, saya.
Punya saran bagaimana kita ganti hukumannya dengan yang lain, tapi Haikal tetap ikut untuk makan malam.
Begitu. Tidak bisa. Aturan tetap aturan. Jangan pernah kita langgar. Kalau sekali kita maafkan,
Maka yang lain akan ikut-ikutan untuk melanggar aturan itu. Bener juga. Iya, aneh setuju sekali.
Pokoknya gimana pun caranya payung itu harus kembali. Ices Lia mau samperin ke Pak Narji supaya
Payung itu bisa kembali. Najwa, Dinda, ikut yuk. Princess Lia lucu banget sih. Princess Lia, cuman masalah.
Doang kok, masa dipermasalahin?
Kaya. Jadi bisa beli lagi yang lebih bagus, yang lebih mahal.
Enak aja sih Dinda, kamu tuh kalau mau ngomong. Iya, kalau masalah beli itu gampang banget.
Gampang banget. Inces Lia cuma tinggal bilang ke Babe Juki, pasti juga nanti dikasih.
Hello. Nah, terus masalahnya apa lagi dong, Princess? Masalahnya itu adalah itu tuh.
Pahit cuma ada dua di dunia. Dan itu tuh bener-bener limited edition. Jadi Inces langsung gak bisa lagi.
Dapetin payung seperti itu. Udah pokoknya gimana pun caranya, payung itu harus kembali. Oke?
Ustazah udah dengar pembicaraan kalian. Nanti biar Ustazah yang bilang ke Pak Narji ya.
Iya, beneran Ustazah, beneran. Nanti Ustazah yang bilang terus payungnya bakal ke Icis. Makasih, makasih Ustazah. Aduh, Ustazah baik banget.
Ustazah pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aku lapar banget lagi nih. Udah deh, aku zikir aja biar nahan lapar.
Wah, kasihan ngeliat Haikal kayak gitu. Kayaknya dia orang lagi kelaparan deh.
Rapi tenan iki, rek. Aku ae lihat Haikal langsung sedih tenan. Aku.
Kasian tenan rek kalau lihat.
Sadaqallahul azim. Ah. Haikal, lu orang.
Aku lapar, aku udah gak tahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok. Ya, Pak De. Saya tuh kepikiran, Pok. Haikal tuh belum makan.
Pade, emang Pade doang apa yang mikirin si Haikal? Nih, Empok juga mikirin, kesian banget itu Haikal belum.
Makan juga sampai sekarang, Pak Gimana ya? Gimana caranya supaya saya bisa kasih makan Haikal? Habis.
Gimana Pade kalau empo pikir-pikir itu Pak Narji, ya Allah Pade, kebangetin banget jadi orang.
Iya, terlalu, tahu nggak? Ya habis bagaimana ya? Emang udah sifatnya begitu. Padahal Pak De, Pak.
Narji itu mukanya lucu banget, imut, manis, Pade. Kayak apa, Po? Gemblong puncak. Bisa aja. Tapi
Gimana? Saya harus kasih makan Haikal, kasih yang kelaparan. Aduh. Bukannya apa, Pade, kalau Pade ngasih.
Makan si Haikal secara diem-diem. Ntar kalau Pak Narji tahu jadi berabe pade urusannya. Udah, pokoknya saya nggak.
Peduli, yang penting Haikal bisa makan. Tuh, iya. Gemblong puncak investigasi ke dapur. Iya. Ya Allah.
Bapak, kenapa tahu-tahu ada di dalam lemari sih, udah kayak anak.
Saya lagi ngecek keadaan dapur. Tidak boleh.
Kamu memberikan makanan kepada Haikal. Sekali lagi kalau kalian memberikan
Makan kepada santri-santri yang datang telat, kalian berdua saya pecat. Sekali lagi kalau
Kalian memberikan makan kepada santri-santri yang datang telat, kalian berdua saya pecat.
Kagak. Iya, Pak. Pak Narji jangan mecat saya dulu. Saya baru ngutang daster ini, Pak.
Belum lunas. Tolongin apa, Pak? Gemblong Puncak tidak pernah kenal kompromi. Iya. Iya, Gemblong. Pak.
Ini kopi buat siapa? Kopi Pak Narji. Iya, buat Bapak emang udah disiapin. Saya tidak mau.
Iya. Boleh saya coba? Iya. Tadi nggak ngopi.
Kenapa nggak ditulisin kalau panas? Pakai rasa, Pak, bukan pakai baca. Kalau panas pakai tudung, Pak, nih. Itu kepanasan. Jangan bicara.
Iya, saya ngantuk liat muka kamu.
Ingat aturan tadi ya.
Ih, Pakde.
Saya ngerinya dia datang tertawa dari dalam kompor.
Apa dari mana gitu, Pak de?
Alhamdulillah kena lu akhirnya.
Dari habis Lebaran nih susah banget ngakalinnya.
Dari penciuman gue.
Kayak ada orang. Beneran Pak Narji.
Hei, siapa tuh?
Kayak di film.
Kalau ditanya siapa jawabnya Meong.
Beda sama film yang lain.
Kagetin aja nih.
Neng sehat.
Buat Haikal ada.
Emang Mpok udah sisain buat Haikal makanan mah.
Ya, Pak De.
Ya Allah, ya Tuhan.
Nasi boleh aja.
Gak ada yang lihat kan kamu ke sini? Gak ada.
Ya Allah.
Piringnya jangan dimakan.
Ngantuk.
Tidur dulu.
Kunci.
Ada. Ke mana?
tidur dulu fak
Udah ngantuk.
Panci ketinggalan di dapur.
ada ada aja fak

Ketinggalan di dapur lagi.
Alhamdulillah.
Makasih ya Mpok Pakde.
Astagfirullahaladzim, suara Pak Narji.
Ya Allah.
Ngumpet aja di belakang.
Pak Narji balik lagi. Iya, Pak.
Ah, Bapak telen kali.
Mungkin ini yang dicari.
Iya, ya Allah, iya.
Sekali. Ini kunci saya.
Terima kasih ya.